Saya sangat setuju dengan Tante, dengan Al yang mau ngomong ke Andin. Nanti kita tinggal.
Tunggu aja tante bagaimana reaksi Andin. Karena itu memang jauh lebih baik. Ya. Tapi tante.
Khawatir sekali, enggak. Makanya kenapa tante jadi ke-trigger lagi kemarin karena tante sangat takut.
Dan khawatir Andin akan sangat kecewa setelah mengetahui yang sebenarnya. Karena ini.
Ibunya Andin. Dan tante takut sekali hubungan Al dan Andin akan rusak setelah mengetahui.
Oh iya, jadi ingat gue. Gue kan mau ketemu sama Ricky. Ntar deh, gue tagih.
Harusnya gue yang ngajar.
Ini tempat kerja mama. Iya.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Mas Har telah mencelakai kamu.
Saya minta maaf sekali atas nama Mas Har.
Saya sungguh tidak menyangka, Sofia.
Tante Rosa kenapa sampai seperti ini di makam mamanya Andin?
Kok kayaknya sedih banget.
Makan yang banyak ya, dihabisin ya.
Ini yang banyak ya. Kalau kurang nambah.
Mas, ini aja udah banyak loh. Terus kamu masih mau nambah lagi?
Enggak lah, sedikit lah punya kamu.
Kamu kan makan buat dua orang.
Ya terus kalau nggak habis gimana?
Kalau nggak habis tinggal dibungkus bawa pulang.
Nggak usah. Udah, nggak usah, nggak usah. Sini, sini, saya suapin.
Rena. Ya gemoy.
Udah, biar sama saya. Sama papa ya.
Kamu makan sini dulu ya. Habisin.
Udah, Mirna, kamu makan dulu aja, ya.
Banyak banget tumpahnya lagi.
Mas Al kenapa ya kok?
Aneh banget ya hari ini.
Terlalu baik dia.
Gue juga ngerasa kayak gitu sih.
Ya, Pak Bos emang baik.
Cuman ya nggak kayak biasa biasanya.
Kayak berlebihan gitu ya gak sih?
Gue ngeliatnya juga berlebihan banget.
Makanya kenapa ya? Tumben.
Gue jadi inget bokap gue dulu.
Bokap gue dulu tuh ya.
Pernah baik, pernah berlebihan banget sama nyokap gue.
Eh, gak tau ada maunya.
Tapi Pak Bos kagak lah.
Sebelumnya saya minta maaf kalau saya lancang.
Cuman tadi pas di makam mamanya Andin.
Saya lihat kalau tante tuh kayak sedih sekali.
Kalau saya boleh tahu kenapa ya, Tante?
Ya, saya ngerti perasaan Tante.
Dan saya juga nggak ada maksud buat paksa tante untuk cerita.
Cuman saya udah anggap tante seperti orang tua saya sendiri.
Saya bakalan jadi pendengar yang baik untuk tante.
Masa ini berat sekali buat saya.
Ada sesuatu di masa lalu yang kamu gak tahu.
Tante cerita sama saya.
Saya janji gak akan cerita ke siapa pun itu.
Saya akan tutup mulut.
Saya percaya sama kamu gak?
Ya, this is very hard, sangat berat buat saya.
Gini deh, kita sekalian makan siang aja.
Tante mau makan di mana?
Kalau begitu sekarang kita langsung menuju ke sana, Tante, ya.
Thank you.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Dulu mamanya Andin itu kecelakaan karena Om Hartawan.
Dan tante sama Al juga baru mengetahui ini semua.
Setelah acara 7 bulanan Andin di villa kami di Cisarua.
Al menemukan berangkas papanya.
Di dalam brankas itu banyak sekali berkas-berkas.
Termasuk sebuah agenda.
Di mana di agenda itu.
Mas Har menceritakan semuanya termasuk kejadian itu.
Duh, enggak.
Tante benar-benar takut nggak?
Tante dan Al tuh seperti menggenggam bom waktu.
Yang sewaktu-waktu bisa meledak.
Tante takut sekali.
Tante bingung.
Ya, kami memang berniat untuk berterus terang kepada Andin.
Setelah acara ulang tahun Rena tanggal 27 nanti.
Tante takut Andin akan kecewa besar dan marah pada kami.
Setelah mengetahui yang sebenarnya. Ya.
Kebenaran itu memang kadang pahit.
Tapi itu jauh lebih baik daripada kebohongan.
Saya sangat setuju dengan tante, dengan Al yang mau ngomong ke Andin.
Nanti kita tinggal tunggu aja, Tante, bagaimana reaksi Andin.
Karena itu memang jauh lebih baik.
Tapi tante khawatir sekali, enggak.
Makanya kenapa tante jadi ke-trigger lagi kemarin.
Karena tante sangat takut dan khawatir Andin akan sangat kecewa setelah mengetahui yang sebenarnya.
Dan tante takut sekali hubungan Al dan Andin akan rusak.